Ambil kembaliannya no buat isi bensin. Makasih ya, Mbak. Sama-sama.
Sakit. Ini yang saya takutin dari awal, Din. Makanya saya suruh kamu sabar, sabar, sabar.
Sekarang kita ke rumah sakit ya.
Alhamdulillah sampai juga.
Digali aja kali ya.
Bu Andin yang mau mindahin makam ini ada di mana ya?
Oh, sudah pergi, Mbak.
Tadi Ibu Andin sempat kepleset kakinya.
Lalu sama suaminya dibawa pergi, Mbak.
Mau gali sedalam apa pun juga.
Iya, dari tadi kita ngegali nggak ada tanda-tanda sama sekali jenazahnya.
Makam kosong, kagak ada jenazahnya.
Kamu pernah janji sama saya kalau kamu bakal kuat.
Tepatin janji kamu nih.
Gak kuat, Mas, aku gak kuat.
Sebentar lagi kita sampai rumah sakit. Bapak-bapak, maaf, maaf.
Lagi sampai mana?
Jenazah anaknya Andin ke mana?
Terus ini laptop gimana?
Apa gue anterin aja ya ke Andin?
Gue telepon Pak Bos dulu deh ah.
Ya Allah, kenapa jadi kayak begini dah?
Tadi kan saya diminta sama Andin bawa laptopnya karena ketinggalan.
Terus pas saya nyampe ke TPU Teratai Indah.
Kata yang bapak-bapak gali makamnya ini.
Andin sempat jatuh tadi.
Ini saya mau bawa ke rumah sakit sebentar.
Pak, saya boleh ke sana nggak, Pak?
Gue cari ojek aja deh ah.
Bapak-bapak, makasih ya.

Aduh, mual banget.
senyum untuk kenapa kenapa kenapa

Kayaknya handphone aku tuh ketinggalan deh, Pak, kemarin di rumah sakit.
Tapi ya semoga suster ngeliat terus nyimpanin handphone aku ya, Pa.
Aku bener-bener lupa kemarin.
Semoga handphone kamu cepat ketemu ya.
Nelfon ada apa, Pa?
Papa ada rencana mau bikin syukuran ya kecil-kecilan lah.
Sebagai bentuk rasa syukur kita semua atas kehamilan kamu dan Andin.
Ntar coba deh aku sampein ke Nino ya.
Oh iya, ada lagi yang mau Papa kasih tahu kamu, mumpung Papa inget nih.
Iya boleh, Pak, apa itu?
Makamnya Nindi yang dulu kamu buat itu kerendam air.
Kemarin sempet Al beresin.
Tapi karena hujan besar lagi, ya akhirnya hancur lagi.
Nah, daripada hancur dan banjir lagi.
Makam Nindi.
Mudah-mudahan gak ada apa-apa ya.
Ya mudah-mudahan gak apa-apa, Ma.
Suara apa itu, Sa?
Ini Pak, ada barang kesenggol nggak sengaja.
Tadi Papa bilang kapan makamnya mau dipindahin?
Rencananya sih hari ini ya, mungkin juga pagi ini.
Kalau makam itu dibongkar.
Pasti bakal langsung ketahuan.
Sinyalnya nggak bagus kali, Pak.
Ya mungkin sinyal kali ya.
Elsa pasti sekarang lagi panik sekali.
Karena kebohongannya akan segera terbongkar.
Ya Tuhan, aku takut sekali.
Apa papa akan kuat menghadapi kenyataan ini?
Dan bagaimana dengan Elsa?
Padahal sekarang Elsa lagi hamil.
Tapi justru ada masalah seperti ini.
Kalau Mbak Andin tahu, dia pasti bakal langsung cecer gue.
Berapa?
Ini.

Karena aku.
Nggak hati-hati. Lampu.
sampai jumpa rasanya